Halo, selamat berjumpa kembali dan saya harap kita semua berada dalam keadaan sehat dan tentunya tidak lupa menjalankan protokol kesehatan.
Anda berjumpa kembali dalam program Leaders Corner, special interview with Menpora bersama saya Frida Lidwina.
Lahirnya desain besar olahraga nasional tentunya membawa angin segar bagi dunia keolahragaan di Indonesia dan tentunya bagi peningkatan prestasi para atlet di Indonesia.
Namun kita tahu bahwa prestasi bukanlah sesuatu yang instan dan terjadi begitu saja, namun membutuhkan proses yang cukup panjang.
Dan tentunya ini berkaitan dengan tata kelola, pembinaan dan pengembangan ekosistem keolahragaan di Indonesia.
Untuk itulah desain besar olahraga nasional ini dibuat melalui berbagai tahap yang meliputi periode 2021 hingga 2025.
Dan desain besar olahraga nasional ini tentunya kita harapkan dapat memberikan hasil kinerja yang dapat dirasakan oleh kita semua.
Namun bagaimana penerapan dan bagaimana pula arah kebijakan dari DBON ini?
Kita akan berbincang-bincang selama 1 jam dengan Menpora, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Pak Zainuddin, terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Pak Zainuddin, desain besar olahraga nasional ini sudah dikeluarkan perpresnya oleh Pak Jokowi bulan September lalu ya Pak ya.
Nah, apa yang melatar belakangi pembuatan dari
Desain besar olahraga nasional ini.
Ya, ini berawal dari kerisauan.
Pak Presiden ini risau.
Padahal bila dibandingkan dengan negara negara lain yang populasinya mungkin lebih sedikit dari kita.
Kemudian apa namanya luasnya lebih kecil dari kita, tetapi mereka punya prestasi yang bagus.
Penduduknya juga kita sangat sangat besar ya Pak.
Jadi tepatnya pada peringatan Hari Olahraga Nasional yang ke-37, 9 September 2022.
Pak Presiden itu sambutan dan memberikan arahan.
Dalam arahannya beliau itu menyampaikan bahwa kita nggak bisa diamkan situasi seperti ini.
Makanya saya diminta untuk melakukan review total tentang ekosistem.
Pembinaan prestasi olahraga nasional.
Beliau sampaikan tidak masuk di akal.
Kita ini lebih dari 267 juta ketika itu ya penduduk Indonesia.
Masa mencari talenta aja susahnya setengah mati.
Berarti ada yang salah.
Mungkin manajemennya yang salah, caranya yang salah.
Nah, itu yang ayo review total.
Tapi ini kan sudah berlangsung sedemikian lama, Pak.
Bertahun-tahun dari dulu prestasinya begitu-begitu saja.
Apa sih yang membuat presiden saat ini, Pak Jokowi, kemudian bisa bangun dan merasa
Aduh, ada yang salah nih, mesti kita review nih. Iya.
Mungkin kerisauan beliau itu sudah lama ya, sejak awal awal.
Cuma belum ada yang bisa menangkap itu.
Nah, dari situ kemudian langsung perintahnya jelas.
Pada Menpora saya minta untuk koordinasi dengan stakeholder dan hasilnya segera laporkan pada saya.
Dari perintah itu kemudian.
Saya mendiskusikan dengan KONI, dengan KOI, dengan NPC, dengan KORMI.
Dan stakeholder olahraga lainnya.
Kemudian juga saya keliling ke perguruan tinggi.
Saya diskusi dengan para profesor ilmu keolahragaan.
Karena kan mereka tahu tentang situasi yang ada selama ini.
Ternyata begitu kita dapatkan semua masukan dari diskusi itu.
Prestasi yang kita dapatkan sekarang ini, Frida, itu by accident.
By accident berarti tidak ada rancangan atau grand design begitu di belakangnya. Nggak ada.
Jadi 76 tahun Indonesia merdeka kita nggak punya desain tentang bagaimana menuju prestasi itu.
Nah, dari situ kemudian kita petakan apa sih masalah yang kita hadapi dari olahraga ini.
Olahraga Indonesia.
Dari hulu.
Sampai hilir kita petakan, hulunya adalah tentang kebugaran.
Physical condition dari masyarakat Indonesia.
Betul, karena untuk mendapatkan talenta, untuk mendapatkan bibit yang unggul.
Itu harus lahir dari masyarakat yang bugar.
Kalau masyarakatnya nggak bugar ya nggak mungkin kita bisa dapatkan itu.
Nah, setelah kita lihat yang pertama itu adalah tingkat kebugaran masyarakat kita rendah.
Itu ternyata rendah ya.
Ya, dan itu bisa dibuktikan pada saat pandemi.
Mereka yang terpapar, tetapi kalau dia bugar, itu pasti 4-5 hari sudah recovery.
Tapi kalau yang tidak bugar itu bisa fatal malah ya, ada meninggal dan sebagainya.
Nah, itu kemudian hal hal lain.
Orang tua itu banyak yang tidak ikhlas anaknya mau jadi atlet.
Karena masa depan nggak jelas.
Oke, jadi di samping masalah memang kebugaran kita juga masih kurang.
Ada halangan berikutnya nih.
Dalam suatu keluarga orang tua belum.
Terlalu rela kalau anaknya jadi atlet ya.
Kan kita lihat rata-rata atlet-atlet kita kan berasal dari keluarga-keluarga yang kurang mampu dan lain sebagainya.
Nah, di situ mungkin ini harapan mereka untuk bisa memperbaiki.
Tetapi bagi yang misalnya sejak lahir gizinya sudah baik dan sebagainya.
Itu mikir untuk menjadi atlet.
Kan masa depan nggak jelas.
Kemudian tentang sekolah, juga mereka itu beda dengan di luar negeri.
Luar negeri itu kan kurikulum sudah disesuaikan dengan aktivitas seorang yang menjadi atlet.
Sehingga prestasi di bidang olahraga itu bisa dikonversi menjadi prestasi akademik.
Kan rata-rata misalnya saya bercontoh saja rata-rata olahraga golf ya, golfer kita itu rata-rata dari perguruan tinggi.
Mulai dari Tiger Woods, Phil Mickelson, segala macam.
Nggak ada yang ini, semua mereka dari perguruan tinggi.
Dan perguruan tinggi ternama.
Nah, berarti sekolahnya atau perguruan tinggi memberikan juga kebebasan mereka untuk berprestasi.
Tetapi tidak akan keteteran dari urusan belajarnya.
Kalau kita tahu di luar negeri malah universitas-universitas itu berebut mencari atlet yang berprestasi supaya bisa masuk ke sekolah.
Nah kita ini saya alami waktu saya keliling di pelatnas-pelatnas.
Ada dua yang mereka sampaikan.
Yang pertama adalah, Pak, bagaimana tentang sekolah kami?
Karena mereka mendapatkan pelajaran reguler.
Bisa dibayangkan dia belajar sama dengan siswa yang reguler yang tidak atlet.
Nah, bayangkan hari ini dia ujian, besok dia bertanding.
Pasti hari ini dia pikirannya ke bertanding.
Kalau ujiannya jelek, mempengaruhi hasil pertandingannya.
Yang kedua, mereka menanyakan bagaimana nasib kami purna prestasi.
Kalau sudah tidak berprestasi kan banyak.
Contoh-contoh di mana-mana mengharumkan nama bangsa, tetapi akhirnya hidupnya jadi terlantar dan sebagainya.
Nah, hal-hal yang seperti ini kita petakan, kemudian soal tata kelola, soal apa namanya.
Akhirnya setelah kita himpun, kita harus punya target.
Target kita selama ini juga nggak jelas.
Antara Olimpiade, Asian Games, dan SEA Games itu kita samakan.
Kita tidak pernah membedakan mana prestasi yang mau kita tuju.
Kemudian bagaimana tahapan tahapan menuju ke sananya.
Itu juga tidak jelas kita.
Jadi banyak hal yang akhirnya harus kita desain.
Kalau enggak, ya seperti sekarang.
Berangkat dari hasil-hasil yang sudah tadi Bapak jabarkan nih.
Ada beberapa masalah.
Kemudian baik dari hulu sampai ke hilir.
Nah, grand design atau desain besar olahraga nasional seperti itu sendiri kan sudah jadi nih Pak.
Secara ringkas mungkin bisa tidak di-share dengan para pemirsa.
Jadi isinya tuh apa sih sebenarnya?
Isinya adalah tentang bagaimana apa.
Ekosistem olahraga ini dari hulu ke hilir.
Hulunya adalah kebugaran.
Hilirnya adalah prestasi.
Kemudian apa tujuannya?
Tentu tujuannya adalah kita meningkatkan kebugaran di tengah-tengah masyarakat itu yang paling penting.
Karena itu tadi problem yang pertama di hulu yang kita.
Nah, untuk bugar kan harus ada gerakan fisik.
Dulu waktu saya masih sekolah ya, itu ada senam.
Namanya SKJ, Senam Kesegaran Jasmani.
Sekarang udah nggak ada.
Masa Pak udah nggak ada?
Udah nggak ada.
Oh, dulu zaman saya SD masih ada.
Sampai lagunya itu kita hafal kan lagunya.
Sekarang udah nggak ada.
Terus kemudian apa namanya, anak-anak lebih difokuskan untuk bagaimana belajar.
Ada satu penelitian ya di Jawa Tengah.
Anak-anak SMK kelas.
Dari 2.000 orang yang diteliti, itu hanya ada 5 orang yang bugar.
Kategori bugar itu sih apa sih Pak sebenarnya bugar itu?
Ada cara yang sederhana.
Untuk tahu kita tuh bugar atau tidak gitu. Oke.
Ini menurut para ahli, untuk mengukur kebugaran kita, ukuran paling sederhana itu dengan langkah kaki.
Sehari minimum 7.000 langkah.
Kita kan nggak mungkin dong Pak ngitungin sehari jalan berapa ribu.
Mesti pakai itu ya, alat itu ya Pak ya? Sekarang.
Kan ada Ada di handphone, ada di jam tangan gitu ya.
Bukan cuma jam tangan, ada murah banget.
Sekitar 300-an ribu kalau nggak salah itu dijual.
Dan itu kita pakai aja.
Kita bisa tahu.
Jadi on average 7.000 steps ya.
Nah, itu minimum.
Tahu nggak berapa rata-rata hasil penelitian? Iya.
Langkah kaki orang Indonesia. Orang Indonesia. 3.500.
Males, Pak, polusi soalnya kalau jalan jauh-jauh.
Dan kita sudah terbiasa dengan kehidupan modern kali mungkin ya.
Keluar rumah, kita naik mobil.
Begitu naik mobil jalan sampai di kantor, jalan sedikit naik lift. Iya, betul.
Nah, kita mau supaya olahraga ini menjadi lifestyle.
Ininya dari apa namanya.
Itu yang pertama.
Itu banyak yang akan saya jelaskan berikutnya.
Oke, kita break dulu kalau gitu ya.
Tadi kan salah satu dari grand design ya.
Desain besar olahraga nasional itu adalah membugarkan masyarakat Indonesia.
Kita temukan di segmen berikutnya setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami. Anda kembali.
Berbicara mengenai desain besar olahraga nasional, Pak Zainuddin tadi sudah panjang lebar nih diceritakan DBON itu apa dan kemudian poin apa yang akan dicapai ya dalam DBON itu. Yang pertama tadi membugarkan masyarakat Indonesia. Terus yang kedua apa, Pak? Yang kedua, DBON ini dimaksudkan untuk menjadi panduan.
Panduan untuk para pelaku olahraga.
Kan selama ini kita bergeraknya sendiri-sendiri.
Pemerintah pusat jalan sendiri.
Pemerintah provinsi sendiri.
Pemerintah kabupaten kota sendiri.
Sehingga tidak ada sinergi antara daerah dan sampai ke tingkat pusat.
Di tingkat pusat pun sama.
Jadi orang memandang seolah olah urusan olahraga itu hanya menjadi urusan Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Urusan Menpora saja.
Saya nggak bisa gerak sendiri tanpa dukungan kementerian lembaga lainnya.
Atau dukungan dari para gubernur, bupati, dan wali kota.
Nah, di situ diatur.
Di situ diatur semua, bahkan tim koordinasi di tingkat pusat itu langsung dipimpin oleh Bapak Wakil Presiden.
Kemudian wakilnya Menko PMK.
Pelaksana hariannya Menpora.
Anggotanya itu ada Mendagri, ada Menteri Keuangan, Menteri PUPR.
Dan ini secara formil tertulis di dalam DBON itu, Pak, ya?
Dalam perpres.
Oh, di dalam perpresnya.
Jadi Perpres 86 tahun 2021 menuliskan itu lampirannya tentang DBON. DBON. Gitu.
Nah, ini diminta untuk sinergi.
Semua antara organisasi induk cabang olahraga juga harus sinergi dan itu panduannya jelas.
Nanti sebentar lagi akan lahir roadmapnya, peta jalannya.
Ini desain, kemudian roadmapnya seperti apa.
Yang selanjutnya adalah kita ini mau menuju ke mana?
Akhirnya diputuskan bahwa target utama kita olimpiade.
Dan SEA Games itu adalah sasaran antara saja.
Tetapi bagaimana menuju Olimpiade?
Tadi sudah disampaikan bahwa target kita sampai 100 tahun Indonesia merdeka.
Nah, oke, tahapan-tahapannya ada itu apa namanya perencanaannya ya.
Tetapi ukuran ukurannya harus melalui olimpiade.
Jadi kira kira kalau yang dekat dengan 2045 itu adalah 2045.
Olimpiade 2044 kita belum tahu di mana.
masih lama apa masih dua puluh an tahun lagi ya dari sekarang
Tetapi harus sekarang.
Dari sekarang harus kita sudah kita rancang itu karena menurut para ahli untuk menghasilkan.
Satu prestasi yang optimal.
Itu dibutuhkan waktu 10.000 jam atau 10 tahun.
Berarti untuk menuju ke sana kita harus sudah persiapkan.
Nah, targetnya memang ini sangat ambisius.
Olimpiade 2044 dan Paralimpiade 2044, Indonesia itu berada di peringkat 5 dunia.
Sudah dicantumkankah emasnya dari cabang mana saja?
Belum. Belum ya, Pak ya?
Nah, awalnya saya itu termasuk yang nggak percaya.
Kita bisa dengan kan tahu sekarang dia peringkatnya berapa.
Ratusan lah pasti.
Tetapi kemudian diyakinkan oleh para profesor, oleh para praktisi, apa namanya, para pelaku.
Olahraga bisa, asal kita fokus.
Sekarang ini kan banyak cabang olahraga dibina oleh kita.
Di KONI itu ada sekitar 72 atau 73 cabang olahraga.
Nah, fokus kita ke mana?
Yang pertama kita cari cabang olahraga yang dipertandingkan di Olimpiade.
Jadi kita fokus di cabang-cabang yang nantinya memang akan dipertandingkan di Olimpiade.
Dimulai dari cabang-cabang olahraga itu.
Ya, karena target kita kan Olimpiade.
Supaya nyambung gitu loh.
Nah, kita pilih.
Ini banyak juga cabang olahraga olimpiade yang ada di Indonesia.
Akhirnya kita fokus kepada cabang olahraga yang mengandalkan teknik dan akurasi.
Teknik dan akuntansi.
Ada cabang olahraga yang sangat diminati oleh rakyat Indonesia.
Tetapi untuk prestasi kita belum.
Masih jauh perjalanannya.
Sehingga dengan target target tadi nggak mungkin kita masukkan itu.
Akhirnya dipilihlah mana yang pertama dari sejarah selama kita ikut olimpiade.
Mana cabor yang menyumbangkan medali.
Kemudian kekuatan di luar negeri.
Mulai dari ASEAN, Asia, dan dunia.
Itu juga dihitung.
Statistiknya seperti apa.
Kemudian potensi kita seperti apa.
Akhirnya ketemulah 12 cabang olahraga.
Itu ada bulu tangkis, ada angkat besi, ada panahan, ada renang, dan lain-lain.
Kemudian ditambah lagi dengan dua cabang olahraga.
Yang kita punya potensi tapi belum dipertandingkan di Olimpiade.
Which is apa saja tuh?
Dan kemudian wushu.
Kita punya potensi, tapi ini cabang olahraga belum.
Antisipasi kalau kita waktu kemarin menang bidding.
Menjadi tuan rumah Olimpiade.
Tapi kan kita kalah sama Brisbane kan.
Tapi kita persiapkan itu.
Karena biasanya tuan rumah itu boleh mengusulkan cabang olahraga tertentu.
Nah, itu kita persiapkan.
Nah, kemudian bagaimana dengan olahraga yang sangat disukai di tengah masyarakat kita?
badminton masuk di sini
Di sini.
Bulu tangkis, kemudian panjat tebing, angkat besi, renang.
Itu masuk di 12 ini.
Nah, ada kan yang di masyarakat ini sangat disukai.
Tetapi untuk kita dorong ke prestasi dia belum bisa.
Kemudian bola voli.
Dan tiga-tiganya ini sudah ada kompetisi profesionalnya.
Kan sudah ada Liga 1, Liga 2.
Sudah ada IBL untuk bola basket.
Kemudian Proliga untuk bola voli.
Akhirnya ini harus juga dibina.
Nah, kita kasih dia kamar lain.
Bukan di kamar untuk kita dorong prestasi.
Tetapi ke kamar industri.
Karena sport industry itu sangat kita butuhkan ke depan.
Berarti DBON ini sebenarnya meliputi roadmap yang sangat detail ya Pak ya isinya.
Mulai dari cabang-cabangnya, kemudian targetnya apa.
Nah, ini kan kita punya acuan adalah Olimpiade.
Berarti atletnya itu yang sekarang mungkin belum lahir nih, Pak.
Yang nanti akan berlaga di 2004.
Begitu kan? Umur-umur setahun 2 tahun lah. Iya.
Nah, bagaimana kemudian cara dari pemerintah untuk mengenali bibit-bibit, mencari calon-calon penyumbang medali itu nantinya?
Apakah itu juga tercantum di DBON?
Jadi kita nanti di ujungnya itu akan menjadi.
Nah, di dalam rancangan awalnya kita mau membuat itu sekitar 150 orang.
Jadi mereka siap untuk diterjunkan dalam berbagai event dan terutama multi event itu.
Nah, ini berasal dari mana?
Orang ini dihasilkan dari 250 ribu orang.
Dari mana 250 ribu orang?
Ribu orang ini tersebar di berbagai sentra sentra.
Nah, di dalam DBON ini kita ada 10 sentra.
Pembinaan atlet usia muda, talenta, bibit-bibit di berbagai tempat.
Makanya kemarin kan saya sosialisasi itu keliling Indonesia.
Sentra ini pertama adalah selama ini mereka punya potensi bakat-bakat, talenta-talenta di daerah itu.
Kan itu banyak tuh.
Nah, kita bikin dia sentra juga.
Kemudian yang di tempat tempat lain gitu ya.
Kemudian sarananya memungkinkan.
Sudah apa namanya, infrastruktur olahraganya sudah cukup untuk memadai.
Kemudian di situ ada perguruan tinggi.
Perguruan tinggi apa kebutuhan?
Kita untuk dukungan sport science.
Sebab tidak mungkin sekarang kita mau berprestasi tanpa dukungan sport science.
Jadi laboratorium sport science itu kita tempatkan di berbagai perguruan tinggi yang ada.
Itu kan target-target dan juga rencana ke depannya nih, Pak.
Kita tapi juga mau tahu bagaimana gambaran daripada ekosistem keolahragaan nasional saat ini.
Sebelum kita mencapai tujuan-tujuan itu.
Tapi kita bahas.
Setelah segmen berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner with Menpora.
Masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih setia di Leaders Corner.
Dan masih bersama saya Menpora Zainuddin Amali.
Dan kita masih berbincang mengenai DBON.
Desain Besar Olahraga Nasional.
Pak Zainuddin, ekosistem pembinaan olahraga nasional yang ada nih sekarang.
Gambarannya seperti apa, Pak?
Oke, kita seperti saya sampaikan tadi, prestasi itu muncul by accident.
Kita nemu ada seorang yang berbakat.
Kemudian kita bina bina bina itu hanya ke dia tujuan kita.
Kita tidak pernah mempersiapkan ya lapisan lapisan lapisan di bawahnya.
Di luar negeri itu sudah sangat berbeda.
Selesai masa kejayaan atlet yang satu ini.
Di sini sudah.
Sudah menunggu yang akan menggantikan.
Kita nggak usah jauh-jauh deh.
Saya beri contoh.
Karena sama-sama Frida juga suka olahraga ini.
Begitu ini selesai ada lagi satu lagi.
Yang laki juga begitu ya.
Kalau pria begitu tong jadi selesai.
Itu sudah ada sampai si jazz, sampai segala macam dibawa.
Nah, kita enggak.
Kita begitu Rorihi selesai.
Udah, nggak ada lagi di bawahnya kita.
Dan akhirnya kita nggak bisa sih.
Itu selesai juga.
Apakah keterlibatan dari pihak swasta, Pak, mungkin perlu diharapkan?
Karena kalau kita tahu kan di negara-negara lain seperti Jepang, Korea, Thailand.
Dukungan dari perusahaan-perusahaan untuk mensponsori.
Kemudian memberikan jaminan finansial begitu kepada calon-calon atlet itu begitu besar.
Di Indonesia tampaknya kurang ya Pak?
Saya belum ada.
Indonesia itu kita akan jor joran memberi bonus kalau juara.
Kalau sebelumnya tidak ada bentuk support apa pun.
Jadi memang benar-benar mereka ya dibina seperti itu, seperti apa adanya.
Nah, sekarang ini kan pemerintah mau nggak mau dengan adanya DBON.
Harus sudah tahu.
Mulai berangkat dari yang 250 ribu tadi.
kemudian terseleksi menjadi tiga puluh satu tujuh ratus lima puluh
31.750 terus terus terus.
Mungkin ada baiknya seperti mencontoh pencarian bakat penyanyi mungkin gitu Pak ya.
Jadi sama seperti mencari atlet juga seperti itu ya.
Yang idol itu.
Itu dilakukan seperti itu.
Makanya ada di 10 sentra.
Yang 250 ribu orang itu kita menggunakan big data dan kita sudah kerjasama dengan salah satu perusahaan BUMN yang mengelola itu.
Supaya nggak terlambat kita.
Di beberapa cabang olahraga terlambat kita menemukan.
Misalnya untuk basket.
Kita tiba-tiba kata teman-teman di basket itu ketemu anak orang usia, sorry, tinggi sekitar 2 meter lebih.
Tetapi telat ketemunya.
Umurnya sudah berapa, Pak, berarti?
Itu sudah masuk masuk 20-an.
Jadi sudah untuk dibentuk lagi sudah susah gitu loh.
Nah, ini salah satu juga masalah di kita.
Makanya saya bilang tadi Pak Presiden sampaikan jutaan nih talenta di seluruh Indonesia.
iya benar benar
Cara kita aja yang nggak bisa.
Nah, itulah ekosistem kita sekarang ini.
Nah, kalau bicara mengenai reward.
Begitu. Kan tadi katanya Pak Zainuddin setelah dia berprestasi kemudian baru dikasih reward.
Apakah di dalam DBON ini kemudian ada suatu plan yang berbeda begitu bahwa sebelum dia berhasil ada bentuk-bentuk motivasi?
Yang akan diberikan sebelum prestasi tersebut dicapai misalnya.
Seperti apa Pak desainnya?
Bagi mereka yang di dalam pemantauan dan pembinaan kita.
Pertama, dari sisi pendidikannya itu akan kita perhatikan betul.
Sebab itu menjadi modal dia.
Kalau toh juga dia berhenti menjadi atlet kan dia ada modal.
Kalau tidak, nggak bisa.
Kalau tiba-tiba cedera, tiba-tiba ada injury dan lain sebagainya kan kita nggak bisa apa-apa.
Kemudian kita bagi mereka yang memang benar benar berprestasi ya.
Kalau yang cuma coba-coba yang ini tentu kita nggak touch itu.
Dia pilihannya apa?
Menjadi ASN kah, pegawai negeri, menjadi masuk ke polisi kah, ke TNI kah, itu sudah ada.
Bahkan sekarang BUMN kita, saya sudah ada komitmen dengan Pak Erick ya.
Akan menjadi bapak angkat.
Dari cabor-cabor yang ada. Bapak angkatnya bukan hanya untuk sponsorship, untuk kejuaraan, tidak.
Dari pembinaan, kemudian tryout.
Out ke mana mana itu akan dibiayai oleh BUMN ini.
Termasuk setelah itu, setelah dia selesai, dia bisa kerja di BUMN itu.
Ya silahkan kalau dia berminat atau dia mau wira swasta ya dibekali dengan ilmu-ilmu menjadi entrepreneur.
Nah, itu yang selama ini tidak ada.
Ya, perlu jaminan rupanya ya kalau para atlet tersebut mau fokus untuk jadi atlet.
Karena dia tidak perlu memikirkan hal-hal lain jadinya.
Nah, dalam menjalankan visi misi dari DBON ini ada yang disebut prinsip, ini saya kutip ya Pak.
Nah, ini apa maksudnya nih Pak prinsip ini? Apakah tadi yang sudah dijelaskan memang semuanya berpangkal dari prinsip ini?
Iya, berkaitan. Emas ini. Gini.
Akuntabel itu kita lihat dari tata kelola. Oke.
Mulai dari tata kelola pengelolaan pembinaannya.
Kan berbeda beda sekarang ini.
Nggak ada standar.
Nah, ini kita akan standarisasi.
Kemudian dia juga harus.
Excellent itu berarti ada sistem yang kita gunakan dan dia tidak bisa ya karena punya bakat saja.
Tidak boleh by accident aja gitu ya.
Kemudian sekarang ini kita tidak mungkin lagi melepaskan dari sport science.
Nah, sport science itu yang akan memandu.
Misalnya sekarang untuk, saya beri contoh.
Berarti usia-usia 23 saat itu ya, 23, 24 kan itu peak performance.
Kita cari anak-anak yang sekarang umur 10.
SD, SMP dong Pak ya range-nya ya.
Ya, sekitar segitu.
Karena kalau sudah lewat dia sudah susah untuk dibentuk.
Dan kemudian kita akan buat sistemnya dia.
Akan buat sistemnya dia.
Kemudian sesuai tidak dengan kondisi anak ini.
So, dia kepingin main bulu tangkis.
Ternyata dia cocok.
Cocoknya karate misalnya.
Nah, itu yang measurable itu tadi.
Itu yang benar-benar kita sesuai dengan apa yang dia ini kan.
Kemudian sistematikanya ada.
Itu saya bilang tadi 250, kemudian terseleksi 39.
Kemudian 3.750, 750, dan terakhir 100.
Dan ini tidak boleh putus.
Terus, terus, terus.
Ini kelihatan atlet ini sudah mau selesai.
Nah, di sini sudah ada tiga empat pelapis lagi.
Baik, menarik sekali Pak, grand design dari olahraga nasional ini.
Tapi tentunya para pemirsa juga ingin tahu bagaimana sih nanti detail pelaksanaannya.
Karena DBON ini begitu besar cakupannya.
Begitu ambisius, Pak, ya.
Tapi kita mau tahu benar nggak sih bisa dicapai.
Gali lebih dalam detail-detail mengenai DBON ini.
Tapi setelah jeda berikut, pemirsa tetaplah bersama kami, Leaders Corner bersama Menpora Zainudin Amali akan segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di Leaders Corner with Menpora Zainuddin Amali.
Pak, tadi bicara mengenai target DBO.
Ini tadi disinggung ada 150 atlet yang Elit.
Nah, ini kan lahir dari 250 ribu yang memang sudah dipersiapkan sejak bertahun-tahun yang lalu begitu ya.
Nah, dari mana mereka berasal?
Tentunya dari sentra-sentra yang tadi Pak Zainuddin sudah ceritakan.
Memilih sentra-sentranya itu perlakuannya seperti apa, Pak?
Apakah setiap daerah sama atau ada yang lebih difokuskan begitu?
Jadi 10 sentra yang kita pilih ya, itu baik di Jawa maupun di luar Jawa.
Pertama adalah tentang potensi yang ada di situ.
Jadi potensi yang ada di daerah itu.
Kemudian selama ini bagaimana perjalanannya.
Penyumbang atlet atlet nasional di pelatnas seberapa dia.
Oh, berarti dari history-nya juga ya.
Betul, dari historinya itu.
Kita pilih, jangan sampai dia punya talenta tetapi mau dibina di mana itu.
Berarti kan lama lagi kita harus bangun yang sudah ada sekarang.
Nah, itu yang kita lihat kemudian apa yang kuat di daerah ini.
Gak bisa semuanya sama.
Sebab selama ini masing-masing daerah itu membina.
Cabang olahraga yang sama.
Nah, kita mau unggulan unggulan ini muncul dari daerah daerah.
Atletik itu kan adanya daerah daerah timur sana kan.
Nah, sehingga ada Papua, kemudian ada NTB, ya yang begitu.
Kemudian yang keterampilan bulu tangkis itu baik baiknya di daerah daerah Jawa kan gitu ya.
Oke, itu.
Karena dukungan dari sana sangat besar ya di daerah Jawa ya.
Itu kemudian panahan misalnya gitu kan.
Banyak lahir daerah-daerah dari Jawa Timur, dari mana.
Nah, hal hal yang seperti ini menjadi perhatian kita sehingga nanti kepada daerah daerah ini kita akan pandu.
Anda sebaiknya membina.

Jadi kalau orang berprestasi badminton begitu dari Sulawesi, nantinya dikirim berlatihnya ke Jawa juga, Pak?
Nanti kalau dia sudah muncul sebagai apa namanya elit pasti di kita di Cibubur.
Tetapi kalau misalnya dia dari Sulawesi.
Di sana sentranya kan ada di Sulawesi Selatan.
Nah, seberapa banyak talenta badminton atau bulu tangkis di sana.
Kalau dia memang tidak begitu banyak, kita akan tempatkan di tempat yang banyak.
Karena kan percuma dia.
Pertama, dia tidak akan dapatkan sparring.
Partner yang bagus, kemudian pembinaan tidak terkonsentrasi, tidak fokus.
Berarti artinya pemerintah ini tidak sembarang membabi buta begitu melihat bahwa oh sarana kesehatan atau sarana olahraga di daerah ini kurang.
Jadi dibangunlah sarana olahraga di daerah tersebut, disamakan begitu.
Tapi tidak, Pak, ya?
Lebih dipelajari dulu, kurangnya apa, butuhnya apa, potensinya apa begitu.
Baru dikembangkan di sana.
Jadi kalau semua harus kita bangun dulu, target tadi nggak akan tercapai.
Nah, kita lihat mana, seperti misalnya Papua ya.
Papua itu kan venue venue bekas PON kemarin kan bagus bagus ya, bahkan ada standar internasional.
Nah, kita harus manfaatkan itu.
Nah, apa yang cabang olahraga apa yang kita akan bina, kita akan tempatkan di situ.
Itu juga tempat-tempat yang lain.
Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, DKI itu akan.
Pak, kalau dilihat dari demografis begitu, katakanlah kepadatan penduduk.
Apakah itu berhubungan dengan prestasi olahraga di daerah tersebut, Pak?
Apakah ada seperti misalnya Jawa begitu?
Karena Jawa penduduknya lebih padat, pasti prestasinya lebih bagus daripada daerah lain.
Ya, itu selama ini karena ketersediaan infrastruktur ya.
Sarananya, fasilitas yang ada.
Sehingga memudahkan untuk anak anak kita, untuk para atlet atlet, talenta talenta itu untuk berlatih.
Kalau di luar luar sana kan sarananya masih kurang.
Sehingga potensi potensinya juga tidak bisa terlihat.
Akhirnya mereka ada yang harus ke tempat tempat yang sudah lengkap.
Memang kenyataannya seperti itu.
Nah, ini secara perlahan samping kita mengejar target tadi.
Ini juga akan kita buat pemerataan.
Tetapi itu masih secara perlahan.
Kita quick win-nya dulu yang kita mau kejar ini.
Nah, mengenai sumber daya nih Pak.
Kalau tadi di sentra-sentra situ sudah ditemukan nih calon-calon atlet.
Yang melatih mereka kemudian siapa?
Apakah sudah ada yang memang diarahkan untuk menjadi pelatih begitu dari sekarang?
Di situ saya tadi sebutkan kita perlu diperlukannya perguruan tinggi.
Khususnya perguruan perguruan tinggi.
Yang ada fakultas keolahragaan.
Kan di situ ada jurusan atau program studi kepelatihan.
Di samping yang kemudian kita kursuskan dan lain sebagainya.
Tinggal kita lihat kebutuhannya bagaimana.
Dan apa yang harus kita bantu kepada daerah itu.
Jangan sampai dia butuh A, kita kasih B.
Sia sia apa yang kita lakukan itu.
Nah, kalau ada perguruan tinggi.
Saya beri contoh ya.
NPC itu yang menaungi atlet-atlet yang disabilitas.
Kenapa dia di Solo?
Karena di sana itu ada rumah sakit.
Dr. Suharso yang untuk yang cacat dan sebagainya.
Kemudian ada Universitas Negeri 11 Maret.
Nah, UNS itu.
Bahkan ada dosen dosennya yang menjadi pendamping pada saat di Paralimpiade yang lalu ya.
Dan kemudian mereka mendedikasikan dirinya untuk mendampingi para games kita.
Jadi kalau ditanya dari mana ya kebutuhannya dari perguruan tinggi.
Perguruan tinggi.
Apakah kemudian memungkinkan nantinya pemerintah untuk memanggil sumber daya dari luar negeri begitu?
Kalau kita lihat kan untuk cabang sepak bola.
Untuk cabang tenis mungkin.
Bisa aja, itu tidak tertutup kemungkinan.
Artinya kebutuhan kita sejauh mana.
Tetapi yang kita butuhkan itu.
Dia datang untuk mentransfer pengetahuannya.
Tentang bagaimana cara melatih yang benar.
Menghadapi anak anak, karakteristik anak anak Indonesia dan sebagainya.
Itu kita butuhkan.
Nah, tetapi kemudian juga ada cabang cabang olahraga yang secara mandiri.
Itu mendatangkan pelatih pelatih yang dari luar negeri.
Misalnya PSSI undang pelatih dari luar.
Kemudian menembak itu ada dari luar.
Renang juga itu ngundang dari luar.
Nggak ada masalah.
Nah, ada stakeholder-stakeholder yang terkait yang kemudian berpartisipasi.
Dan sudah masuk nih dalam grand design ini.
Dalam desain besar olahraga nasional ini.
Bagaimana kita mengukur komitmen daripada setiap stakeholder itu, Pak?
Sangat mudah untuk melihat itu.
Dia tanggung jawabnya apa?
Kan gitu ya.
Kan kita ada evaluasinya.
Ada monitoring dan evaluasi.
Jalan nggak yang diberikan tanggung jawab kepada mereka masing masing itu sesuai dengan karakteristiknya.
Kan kalau tidak ya kita beritahu.
Sekarang kan justru itu kan Pak Jokowi jadi risau.
Karena sementara ini kita berasumsi mungkin bahwa para stakeholder tersebut kurang berkomitmen dalam menjalankan tugasnya.
Sehingga timbullah problem ini bahwa olahraga di Indonesia ini masih kurang berprestasi begitu, Pak.
Jadi bisa iya, bisa juga mungkin karena nggak ada panduannya.
Jadi kalau tidak ada panduan.
Semua orang bisa menggarap satu hal yang sama.
Nah, dalam desain besar olahraga nasional itu sudah dibagi bagi.
Siapa yang tanggung jawab apa.
Review total tentang ekosistem ini karena menyangkut stakeholder ini.
Nah, stakeholder misalnya KONI itu urusannya apa?
Kemudian komite olimpiade urusannya apa?
NPC urusannya apa?
Kormi urusannya apa.
Sebenarnya kita tinggal mempertegas saja bagian.
Kemudian induk-induk cabur itu apa tanggung jawabnya?
Pemerintah apa tanggung jawabnya?
Kalau di DBON ini itu kita rincikan apa yang menjadi tanggung jawabnya masing-masing.
Kita masih lanjut, Pak, di segmen berikutnya untuk berbicara mengenai DBON ini.
Tapi kita mau jeda dulu sekali lagi.
Pemirsa, tetaplah di Leaders Corner.
Kami kembali sesaat lagi.
Kita sampai di segmen terakhir Leaders Corner.
Masih bersama saya Zainuddin Amali, Menteri Pemuda dan Olahraga.
Kita masih bincang-bincang mengenai desain besar olahraga nasional.
Pak, setelah tahu secara rinci nih DBON itu apa, targetnya apa, prospeknya ke depan.
Apa yang kemudian.
Dihasilkan oleh DBON ini terhadap sports tourism mungkin?
Ada kaitannya kah ke sana? Ya.
Jadi sekarang ini kita harus juga melihat bahwa olahraga itu ada dampak ekonomi.
Baik di industri maupun di turis, di wisata.
Saya jelaskan bahwa semua kegiatan olahraga.
Harusnya sudah bermuara kepada menumbuhkan ekonomi di tengah tengah masyarakat.
Saya beri contoh.
Pada saat pandemi, ada satu cabang olahraga yang berhenti kegiatannya.
Hampir setahun berhenti sepak bola.
Jadi saya dapatkan informasi dari teman-teman PSSI dan IBL.
Kita kehilangan 3 triliun.
Pemain kehilangan penghasilan, pelatih, panitia, segala yang ter ini.
Termasuk penjual minuman, penjual gorengan dan lain sebagainya itu mereka tukang parkir.
Jadi ini benar-benar sudah jadi sumber penghasilan banyak orang.
Nah, kita tinggal kemas saja seperti apa.
Industri itu ada industri barang, ada industri jasa.
Tentu perusahaan perusahaan yang menghasilkan peralatan peralatan olahraga seperti sepeda, bola, alat panah dan lain sebagainya.
Itu berkembang luar biasa.
Tapi kita ada tantangan.
Tantangannya adalah dari sekian banyak kita punya 250 perusahaan.
Yang masuk dalam database Kemenpora.
Hanya ada satu yang masuk dalam standarisasi dan sertifikasi Federasi Internasional.
Kenapa bisa begitu, Pak?
hanya satu dari dua ratus lima puluh
Karena sangat ketat quality-nya.
Kemudian kita sudah puas dengan pasar dalam negeri saja.
Kita tidak Karena begitu besar pasar dalam negeri.
Jadi kita tidak pernah mencoba bagaimana kualitas kita bisa tingkatkan sehingga terstandarisasi, tersertifikasi.
Itu bicara barang.
Belum lagi kita bicara tentang jasa.
Kemarin kita begitu lihat meriah pembukaan PON.
Ya, dan opening dan closingnya luar biasa.
Itu ratusan miliar.
Untuk event organizer yang melakukan itu.
Tetapi itu belum sepenuhnya kita.
Kita tetap masih membutuhkan konsultan dari luar.
Nah, ini kan devisa kita terbang lagi.
Itu masih pakai konsultan dari luar?
Karena kita itu belum mampu secara sepenuhnya.
Artinya kalau mau bagus ya kelasnya ya harus begitu.
Berarti kan ini peluang pasar.
Untuk kita bisa isi, masa sih kreativitas orang Indonesia kan luar biasa.
Kemudian kita bicara soal sport tourism.
Ini potensi Indonesia luar biasa.
Dibandingkan dengan negara negara lain.
Mau laut, mau nyelam, mau apa.
Dan mau olahraga-olahraga laut dan sebagainya.
Lengkap di sini.
Mau panjat tebing, mau ke gunung, mau apa.
Kita mau apa namanya arung jeram.
Lapangan-lapangan golf di Indonesia yang saya dengar dari orang-orang yang pernah main.
Ini surganya orang main golf.
Tetapi kenapa itu belum bisa maksimal menjadi potensi?
Karena kita belum kelola sebagai paket paket wisata.
Di negara negara lain.
Itu sudah jadi paket wisata.
Itu saya dapat informasi misalnya di Thailand.
Kalau kita main golf di Thailand itu jualannya paket.
Kemudian jalan jalannya, wisatanya.
Itu udah dijual.
Jadi Pak mainnya pagi, siangnya city tour.
Itu sudah banyak.
Kita kan belum.
Orang datang saja, dia wisata apa, kemudian dia ikut main.
Nah, hal hal yang seperti ini tentu peluang pasarnya luar biasa.
Kemudian apa namanya, potensi potensi ekonomi ya di kita.
Saya yakin kalau kita garap dengan benar.
Ini si dolar US.
Yang kita akan dapatkan dari sini.
Thailand, suatu saat saya pernah ngobrol ya.
Dengan tinggi yang ada di sana.
Dulu kan kita kenal bahwa mereka itu mengandalkan wisata hiburan.
Sekarang dia mulai geser pelan pelan ke sport tourism.
Dia menjual paket-paket.
Padahal kan dengan segala hormat kita lebih lengkap.
Mau apa, mau laut, mau gunung, mau.
Ini semuanya kita punya.
Tetapi kita belum menggarap itu.
Berarti ini ada keterlibatan dari pihak swasta yang juga diharapkan.
Seperti misalnya travel agencies ya Pak ya.
Untuk mempromosikan hal-hal tersebut kan.
Jadi kita harapkan misalnya mereka yang bergerak di bidang wisata.
Mulai melihat, mulai melirik.
Apa yang bisa dijual, paket paket apa yang bisa dijual ke luar negeri.
Kalau mau berendam, mau nyelam, mau apa di sini.
Mau olahraga laut, di sini nih tempatnya.
Sudah semuanya kita.
Jangan dia datang ke sini dia mikir saya mau nginap di mana.
Ngapain ya gitu.
Jadi potensinya luar biasa.
Nah, di dalam desain besar olahraga nasional itu.
Kan cakupannya adalah olahraga rekreasi, olahraga pendidikan, olahraga prestasi.

Di samping itu ada industri olahraga.
Dan wisata olahraga.
Lengkap semuanya kita urusin di dalam DBON ini.
Nah, ini perpresnya kan baru keluar September lalu ya Pak ya.
Bagaimana upaya dari mensosialisasikan DBON ini kepada stakeholdersnya?
Dan juga masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Dan ini inisiasinya harus datang dari Kemenpora dong ya Pak ya?
Saya sudah berkeliling di 10 provinsi.
Sentra yang tadi itu.
Di situ kita hadirkan para gubernur.
Kemudian pemerintah pemerintah kabupaten kota juga hadir di situ.
Kita sampaikan ada loh tanggung jawab Anda.
Di dalam Perpres ini.
Seperti yang saya sampaikan, yang saya ceritakan tadi.
Di provinsi itu ketua tim koordinasinya gubernur.
Sambutannya gimana tuh, Pak?
Wah, antusias luar biasa.
Mereka sangat antusias.
Mereka merasakan bahwa selama ini kami bergerak tanpa panduan.
Nah, ini saatnya udah datang.
Sekarang ada panduannya.
Sehingga mereka jelas pengeluarannya itu untuk apa.
Kalau selama ini kan dia mengeluarkan pembiayaan pembiayaan untuk olahraga.
Tapi target dan lain sebagainya kan dia tidak pernah ukur kan.
Nah, ini dengan seperti ini.
Dia punya kewajiban untuk pertama menyumbang atlet untuk elit.
Dari situ pembinaannya.
Kemudian untuk kebutuhan daerahnya sendiri.
Jadi sehingga mereka senang.
Rata rata yang saya datangi.
Itu luar biasa.
Mereka sangat apresiasi dan gembira.
Dan kemudian kan tuan rumahnya itu selalu saya buat di perguruan tinggi.
Sehingga kolaborasi antara pemerintah provinsi dengan perguruan tinggi di tempat itu.
Itu bisa tersinergi dengan baik.
Anggaran itu nantinya akan keluar dari Pemda ya Pak ya?
Kemudian APBD provinsi untuk tingkat provinsi.
APBD kabupaten dan kota untuk tingkat kabupaten dan kota.
Serta sumber pendanaan dari pihak pihak lain seperti sponsorship dan.
Dan lain lain yang tentu tidak bertentangan dengan ketentuan undang undang yang ada.
Nah, kemudian cara mengawasinya ini.
Karena ini rentan konflik ini, Pak.
Seperti kita tahu kasus-kasus korupsi begitu.
Banyak sekali kan yang asalnya dari olahraga.
Ya, saya sih bersyukur ya sekarang ini tata kelola memang saya ketat betul.
Karena sebelum-sebelumnya kita kan sangat longgar dengan itu.
Saya sekarang ini ketat.
Ketat sebagai ukurannya yang sederhana.
Kan kita ini selama hampir 10 tahun, 10 tahun lah kira-kira begitu, selalu bermasalah di urusan keuangan.
Nah, 2 tahun terakhir BPK memberikan predikat WTP ke kantor ini.
Karena mereka melihat on the track pengelolaan keuangan.
Nah, selanjutnya juga kita akan buat seperti itu.
Jadi sangat ketat.
Kita sudah langsung dengan target.
Saya akan dapat misalnya 3 emas.
Kita nggak percaya begitu saja.
Dari mana Anda bisa dapat tiga emas?
Dengan target yang sudah kita sepakati baru kita kemudian kita biayai dan secara bertahap.
Jadi sangat sangat sangat akuntabel dan transparan.
Jadi nggak bisa.
Kalau dulu dulu kan orang datang.
Padahal kita punya data.
Negara ASEAN kekuatannya seperti ini.
Asia seperti ini.
Dunia, dari mana Anda bilang seperti itu?
Jadi nggak bisa.
Jadi hitung hitungan sangat jelas.
Jadi target ada.
Kemudian tahapan tahapan untuk mencapai target itu.
Nah, pembiayaan akan kita kaitkan dengan itu.
Jadi orang nggak sembarang bilang bisa supaya besar pembiayaannya.
Terakhir nih Pak ya.
Roadmap dari DBON ini sudah diluncurkan.
Nah, untuk melihat target paling dekat nih Pak, kira-kira berapa lama sih butuh waktu untuk kita bisa lihat dengan mata kita sendiri bahwa oh udah ada efeknya nih roadmapnya?
Targetnya berapa lama nih, Pak?
Saya sampaikan tadi bahwa untuk prestasi itu minimal dibutuhkan sekitar 10.000 jam.
Jadi kita bisa lihat optimal kira-kira 2032 lah.

Tetapi sekarang secara bertahap dengan sources yang ada, ya, dengan yang ada sekarang kita sudah ada target.
Bahkan ada, ini saya bercontoh ya, karena ini terakhir.
Pada saat Paralimpiade di Tokyo yang lalu, kami mentargetkan peringkat 60 dunia.
Karena di Rio de Janeiro kita peringkat 76 dunia tahun.
2016. Berarti.
Masuk di akal dong, kita target ke
Berapa yang didapat oleh Indonesia?
Sekarang kita di peringkat 43 dunia.
Target 60 dapatnya 43.
Target bahkan ya.
Iya, makanya saya optimis dengan 2044 itu.

Itu.
Karena kita belum ini aja baru kita rapiin dikit-dikit.
Kita Udah ada.
Langsung.
Dan langsung ke ini.
Lampaui target itu.
Mudah-mudahan tetap semangat terus seluruh stakeholder yang bekerja dengan DBON ini ya Pak ya.
Semoga bisa tercapai di nanti Olimpiade.
Oke. Baik, Pak Zainuddin, terima kasih sekali lagi Pak atas waktunya di Leaders Corner.
Pemirsa, demikianlah bincang-bincang saya dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Mudah-mudahan nanti desain besar olahraga nasional ini bisa benar-benar melahirkan atlet-atlet nasional yang berprestasi.
Dan mudah-mudahan target untuk menjadi lima besar di dunia dalam Olimpiade 2044 bisa segera tercapai.
Saya Frida Litwina undur diri.